Wakil Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa, Emil Elistianto Dardak, dan Saifullah Yusuf Putih Guntur Soekarno.
Menjalani tes psikologi di Graha Amerta, Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Pada pukul 7 pagi, Emil Dardak tiba di Graha Amerta, Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Untuk menjalani tes psikologi, disusul oleh Kofifah Indar Parawansa.
Menit kemudian pasangan Saifullah Yusuf Putih Guntur Soekarno tiba bersamaan.
Diperkirakan tes akan berlangsung selama 2 hingga 4 jam dan tidak ada persiapan khusus yang dilakukan keduanya.
Kecuali untuk Jumat esok, di mana kedua pasangan berpuasa selama 8 jam untuk menjalani tes kesehatan.
Pemeriksaan kesehatan terhadap pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur Sumatera Utara.
Berlangsung di Rumah Sakit Umum Pusat Adam Malik, Medan, Sumatera Utara.
Pemeriksaan kesehatan ini melibatkan lebih kurang 50 tenaga medis dan BNN.
Pemeriksaan kesehatan ini meliputi tes psikologi bagi cagup dan cawagup.
Dimulai pada pukul 8 waktu Indonesia Barat.
JR Saragih, calon gubernur yang diusung Partai Demokrat, datang ke rumah sakit sekitar pukul 6.
Disusul dengan Sihar Sitorus, Cawagup yang diusung partai PDIP dan P3.
Jarod menyusul pasangannya tiba di rumah sakit.
Pasangan Edi Rahmayadi Musa Rajeksah serta Cawagup Ance Selian datang bersamaan.
Pemeriksaan kesehatan ini diperkirakan selesai sekitar pukul 3 sore nanti.
Pemeriksaan kesehatan bagi calon kepala daerah ini dilakukan dalam dua tahap.
Hari pertama, pemeriksaan dan tes kesehatan.
Terhadap cagup dan cawagup.
Sementara hari kedua untuk calon bupati dan wali kota.